Tenang, tenang, tenang ya.
Biar kakak habis itu orang.
Udah, orang lagi nangis juga.
Yuk kita duduk ya.
Bener-bener keterlaluan tuh si Randy.
Dia permainkan perasaan kamu seperti itu.
Udah mendingan kamu keluar aja dulu, Mas.
Biar aku sama Rena di sini dulu.
Kita tidur ya.
Udah jangan nangis lagi ya anak mama ya.
Anak mama tuh udah cantik.
Jangan nangis lagi ya.
Papa masuk ya.
Sama gue.
Supaya Rena gak parah lagi.
Itu pasti Andin.
Jadi aku gak sengaja bentak Rena.
Rena mau bantuin.
Kenapa mesti kamu bentak?
Ya, Rena tuh kan mau bantu.
Cuman aku takut tangannya atau kakinya tuh kena baut.
Tidak jadi.
Dia jadi luka kan, Ma.
Kamu juga harus ngertiin.
Anak perempuan tuh perasaannya lebih sensitif.
Mama memang gak pernah punya pengalaman.
Sama anak perempuan.
Anak mama semuanya all boys.
Mama lihat dari.
Tumbuh kembangnya Rena.
Mama belajar dari Andin.
Kamu harus ngertiin mereka juga.
Ya, tapi kan aku juga gak sengaja.
Aku malah takut Rena.
Setelah ini malah jadi marah.
Malah jadi benci sama aku.
Anak kecil tuh.
Makhluk yang paling pemaaf.
Al, anak kecil tuh.
Punya rasa maaf yang sangat besar.
Udah, kamu tunggu aja besok.
Kalau udah seneng lagi.
Udah ceria lagi.
Pasti dia akan lupa dan akan memaafkan kamu.
Supaya kamu gak diketawain.
Tuh, tuh, tuh, anak mama.
Udah ya tidur.
Udah bobo sana.
Ya, mesti pikirin.
Oh sayang, udah sana ya.
Nee.
Sudah antar Nino.
Kalau hati kamu masih belum tenang.
Besok nggak usah masuk kantor aja nggak apa-apa.
Makasih banyak ya, Pak.
Kamu harus ingat ya.
Gak cocok kamu sedih-sedih.
Bapak nih bisa aja.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Saya permisi dulu.
Adi berubah, Pa.
Jess ninggalin dia.
Padahal kan aku gak pernah.
Ninggalin dia ya, Pak.
Pernah kan, Pa?
Aku malah setiap hari nungguin dia datang.
Adi kan lagi ada luka di kepalanya.
Dirawat di rumah sakit.
Mungkin Adi bingung.
Lagi Jess cinta sama
Papa akan coba semaksimal mungkin ya, Nak, ya.
Papa akan ngasih yang terbaik buat kamu.
Makasih.
Catherine ke mana ya kok belum pulang?
kita belum pulang
Udah jam segini lagi.
Ya ampun, kamu tuh sabar bisa gak sih, nggak?
Kamu kan juga udah telepon Yudi.
Lagian Catherine ke Bandung juga kan nemenin Nino.
Terus ke rumah sakit.
Yang penting kan Catherine baik-baik aja.
Heran aku sama Nino.
Ngapain coba Catherine ke Bandung segala?

Aja.
Kan asistennya, wajar dong.
Nemenin Nino sampai ke Bandung.
Iya, tapi nggak ke sana juga.
Kali sayang jauh banget.
Kamu kok baru pulang?
Udah tenang.
Tenang, tenang, tenang ya.
Siapa yang nyakitin kamu?
Biar kakak habis itu orang.
Udah, orang lagi nangis juga.
Kamu malah gituin gimana sih?
Kat, Kat, udah.
Tenang ya. Yuk kita duduk ya.
Bener-bener keterlaluan tuh si Randy.
Berani dia permainkan perasaan kamu seperti itu.